Ini mirip nggak Rocky dan Budiman dengan apa yang dikhawatirkan oleh Ketua Umum P3 Romahur Muzi?
Kita dengar yuk, apa sih yang dikhawatirkan Romi?
Kita melihat bahwa yang sekarang dilakukan oleh kubu Pak Prabowo adalah menggunakan strategi yang diadopsi oleh Trump.
Dari propaganda Rusia yang dimulai dari tahun 2004 ya oleh Vladimir Putin pada waktu itu.
Ketika pertama kali Georgia dan kemudian menginvasi Ukraine.
Jadi ada beberapa ciri, sebenarnya dua pada pokoknya yang dia lakukan.
Pertama adalah propaganda of fear, jadi membangun propaganda ketakutan seperti Anda lihat misalnya Budi.
Ketika Prabowo mengatakan Indonesia akan bubar 2030.
Kemudian yang kedua itu adalah obvious lies, kebohongan yang nyata.
Mobil Neno Warisman dibakar, padahal korslet sendiri.
Ratna Sarumpaet dipukuli, padahal habis.
Tempe setipis ATM, padahal nggak pernah ada tempe setipis ATM.
Jadi harga-harga naik, padahal 2 bulan berturut-turut BPS mencatat deflasi.
Nah, dua teknik ini digunakan oleh beberapa pertarungan politik di dunia internasional, khususnya dalam konteks presidensi.
Misalnya ketika Le Pen lawan dengan Macron, kalah.
Le Pen menggunakan teknik ini, tetapi kalah dengan Macron.
Tapi pada sisi yang lain misalnya Bolsonaro di Brazil itu menang.
Ini juga dengan teknik yang sama. Trump.
Rocky, kontradiksinya coba dibangun seperti itu?
Jauh sekali itu bandingin Brasil dengan tingkat literasi yang tinggi, bandingin Rusia segala macam itu.
Jadi seolah-olah kurikulum di situ bisa dipindahin ke sini.
Yang di sini orang hitung konsumsi harian.
Jadi di bawah itu nggak ada gunanya main-main semacam itu.
Nggak ada efeknya tuh.
Nggak ada efeknya?
nggak ada efeknya
Jadi politik ketakutan atau kontradiksi yang coba dibangun.
Oleh Mas Romi tadi hanya memang untuk membedakan secara politik, kontradiksi politik saja.
Tidak faktual kondisi.
Juga bukan kontradiksi kan.
Kan cara Prabowo berkampanye mau dilekatkan pada apa namanya cara siapa.
Trump dan segala macam itu.
Ya, Trump berkampanye di dalam masyarakat Amerika yang terbelah secara culture, secara ideologis.
Pembelahan itu jelas.
Ini nggak ada pembelahan ideologi.
Itu problemnya.
Jadi buat apa saudara Romi bikin analisis untuk hal yang lain, social efikasinya nggak ada.
Betul, Mas Budiman.
Resepnya nggak bisa.
Tidak setuju. Pembelahan di kita polarisasinya bangsa Indonesia sebagai bangsa yang
Cara berpikirnya lumayan terbelah ya.
Karena itu Bung Karno sejak awal sudah berbicara soal nasionalisme, Islamisme, Marxisme segala macam.
Sebenarnya di Indonesia.
Relatif ada pembelahan, mengasumsikan bahwa di Indonesia tidak terbelah itu berarti menghinakan kecerdasan.
Terbelah secara ideologis di mana misalnya coba?
PDIP misalnya bisa berkoalisi dengan PKS untuk bikin perda syariah di wilayah A, tukar tambah dengan perda syariah di
Bedakan antara perilaku politik sehari-hari dengan kesadaran masyarakat dalam melihat.
Misalnya, kamu masa membantah.
Bahwa ada kelompok masyarakat yang melegitimasi misalnya poligami.
Ada kelompok masyarakat.
Yang melegitimasi LGBT atau mengatakan bahwa LGBT sah.
Itu sejak dua contoh yang relatif.
Itu aliran, bagian dari aliran juga tadi.
Itulah, itu kan ideologi.
Oke, sekarang pertanyaan saya.
Artinya enggak saya tadi katakan Rocky.
Tapi kekhawatiran itu betul.
Itu benar, itu benar. Dan saya
Resepnya bisa masuk untuk antibiotik yang sama, untuk sakit yang sama dengan masyarakat Brazil dengan masyarakat Amerika. Begini Budi.
Saya katakan tadi.
Yang kita asumsikan tentang politik aliran.
Yang ditafsirkan Rocky blur itu.
Atau kemudian perbedaan perbedaan politik yang dikatakan lebih kompleks.
Sementara di Amerika jelas.
Teknologi informasi, teknologi digital, teknologi biologi.
Itu sudah membuatnya menjadi lebih sederhana.
Soal lebih sederhana dalam pengertian apa?
Bukan sekedar hubungan saya dan kamu dan Rocky dan kemudian perempuan atau ketua partai politik.
Politik menjadi biologi terapan hari ini.
Jadi virusnya bisa.
Bisa merasuki kita.
Juga dong. Kalau kata Rocky tadi beda. Selama Anda.
Dengan tingkat evolusi otak tertentu.
Dengan tingkat kompleksitas otak tertentu.
Ada fungsi-fungsi yang kurang lebih sama antara Homo sapiens Melayu dan Homo sapiens Afro.
Atau dengan Homo sapiens kulit putih.
Selama itu ada.
Maka selama itu pula Anda cuma.
Cara kerja otak Anda bisa dibaca.
Udah kejadian belum 2-3 bulan terakhir ini?
Saya sudah meramalkan itu.
Sekitar hampir 8 bulan lalu.
Di satu stasiun TV yang lain.
Di satu TV lain saya katakan.
Bahwa akan ada seperti ini.
Dan itu virusnya sama. Karena setahun sebelumnya sudah saya pelajari.